Bergesernya salah satu tahapan dan jadwal penyelenggara pemilu dapat berimplikasi pada bergesernya tahapan dan jadwal berikutnya.
Tahapan dan jadwal penyelenggaraan pemilu sebagaimana telah ditetapkan tersebut juga telah mengakomodir adanya alokasi waktu untuk kemungkinan pemilu presiden dan wakil presiden putaran kedua.
Dalam hal ini termohon ketika melaksanakan fungsinya dalam menyelenggarakan salah satu tahapan pemilu haruslah berhati-hati agar perubahan tahapan apa pun tidak secara signifikan mengganggu jadwal atau tahapan berikutnya.
Oleh karena itu, mahkamah memandang termohon terikat kepada jadwal yang telah ditetapkan.
Sementara itu dengan urgensi yang sama harus juga melakukan penyesuaian persyaratan sebagaimana telah diputuskan oleh putusan Mahkamah Konstitusi.
Di dalamnya antara lain mengatakan bahwa termohon telah melaksanakan konsultasi dengan DPR dan.
Bahwa pertimbangan hukum tersebut menegaskan konsultasi dengan DPR merupakan salah satu syarat wajib.
Bagi termohon untuk melakukan perubahan PKPU sekalipun hasil konsultasi bersifat tidak mengikat termohon.
Di satu sisi termohon harus menunggu hasil konsultasi dengan DPR untuk melakukan perubahan PKPU.
Namun di sisi yang lain, tenggat waktu pendaftaran pasangan calon sudah harus ditutup pada tanggal 25 Oktober.
Agar termohon dalam melanjutkan tahapan pemilu tahun 2024.
Bahwa berkenaan dengan hal itu pula pada tanggal 1 November.
Tahun 2023, termohon bersama Direktur Jenderal Peraturan Perundangan.
Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia melakukan harmonisasi rancangan peraturan Komisi Pemilihan Umum.
Tentang perubahan atas peraturan Komisi Pemilihan Umum.
Hal ini didasarkan atas permintaan termohon yang dibuktikan melalui bukti T8 berupa surat KPU.
Dan seterusnya tahun 2023 bertanggal 1 November.
Tahun 2023 perihal permohonan harmonisasi rancangan peraturan KPU.
Tentang perubahan atas Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 19 Tahun 2017.
Tentang pencalonan peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Pengajuan permohonan harmonisasi tersebut juga telah diajukan sebelumnya.
Yaitu melalui surat KPU nomor 4216 tahun 2023 bertanggal 24 Oktober tahun 2023.
Yang ditanggapi oleh Kementerian Hukum dan Asasi Manusia yang pada pokoknya meminta KPU untuk melaksanakan konsultasi dengan DPR terlebih dahulu.
Bahwa kemudian pada tanggal 3 November 2023 diterbitkan Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 23 Tahun 2023.
Tentang perubahan atas Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 19 Tahun 2022.
Tentang pencalonan peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden dalam PKPU aku.
Sebagaimana telah disetujui dalam rapat konsultasi dengan DPR, persyaratan pasangan calon.
Sebagaimana telah ditafsirkan oleh putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 garis miring PUU tahun 2000.
Yaitu pada perubahan pasal 13 ayat 1 huruf G yang menyatakan dan seterusnya dianggap telah diucapkan.
Bahwa dengan demikian secara substansi syarat untuk menjadi calon presiden dan calon wakil presiden.
Sebagaimana diatur dalam PKPU nomor 23 tahun 2023 telah sesuai dengan putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 tahun 2000.
Bahwa pada tanggal 5 Februari tahun
DKPP menerbitkan putusan nomor 135 tahun 2023, nomor 136 tahun 2023, nomor 137 tahun 2023, dan nomor 141 tahun 2023.
Putusan tersebut menyatakan bahwa tindakan KPU yang mendahulukan tindakan administrasi.
Merupakan pelanggaran kode etik karena tidak sesuai dengan tata kelola administrasi tahapan pemilu.
Dan bertentangan dengan ketentuan peraturan.
Komisi Pemilihan Umum dan Undang Undang Pemilu.
Sebagai konsekuensinya, telah terjadi pelanggaran etik yang berujung pada penjatuhan sanksi.
Berupa peringatan keras dan sanksi peringatan keras terakhir terhadap komisioner KPU oleh DKPP.